Kita beralih ke yang satu ini terlebih dahulu.
DPR telah menetapkan 5 komisioner KPK periode 2019.
Dan untuk berbicara lebih jauh terkait dengan lahirnya nama-nama pemimpin baru yang cukup kontroversial ini.
Telah terhubung bersama kami Bapak M. Isnur.
Ketua Bidang Advokasi Yayasan Lembaga Bantuan Hukum Indonesia YLBHI.
Selamat malam, Pak Isnur.
Selamat malam Mas Isnur, halo.
Mas Isnur bisa mendengar suara saya di studio. Mas Isnur, selamat malam.
Selamat malam, bisa saya dengar dengan baik.
Oke, Mas Isnur, terkait dengan nama-nama yang muncul menjadi pimpinan baru KPK.
Seperti Firly yang tetap dipilih oleh DPR meskipun KPK dalam preskonnya kemarin telah menyatakan.
Bahwa yang bersangkutan ini melanggar kode etik berat saat menjabat sebagai deputi penindakan di lembaga anti rasuah.
Bagaimana Anda melihat fenomena ini?
Ya, kita melihat sebenarnya DPR.
Sudah tidak punya lagi kemudian apa istilahnya hasrat atau kemauan untuk mendengar masukan publik.
Atau kemudian tidak mau mendengar juga fakta dari KPK.
Jadi saya melihat ini pokoknya harus menang, pokoknya harus terpilih gitu.
Dan kami melihat ini jauh-jauh hari memang sudah dipersiapkan.
Jadi kalau kita lihat misalnya bagaimana pansel juga memaksakan terus diloloskan.
Pak Jokowi juga menyerahkan nama nama ini ke DPR.
Ini jadi bagian utuh dari perencanaan yang menurut kami sudah panjang dipersiapkan.
Perencanaan panjang seperti apa yang Mas Isnur maksud, mungkin boleh bisa didetailkan?
Iya, KPK itu kan memberikan masukan, setahu saya di berita, ada kepada pansel jauh-jauh hari.
Fakta-fakta yang KPK kemarin konfres juga sudah disampaikan dalam surat suratnya yang kami baca di media.
Dari pernyataan Pak Jubir jauh-jauh hari sejak pansel masih 40, masih 20 gitu ya.
Dalam artian menurut saya pansel sudah tahu fakta fakta ini.
Tapi kan sudah diloloskan terus ke Pak Presiden gitu.
Pak Presiden juga dalam statementnya kan setelah publik ramai memberitakan.
Media memberitakan juga fakta-fakta ini. Pak Presiden juga bilang akan mempertimbangkan.
Masukan masyarakat, tapi baru satu malam besoknya langsung dikirim ke DPR.
Jadi ini meloloskan nama-nama bermasalah ini sudah paket sejak lama.
Dipersiapkan gitu. Yang kami bilang sejak awal sebenarnya panselnya sendiri kami ragukan.
Apa namanya, prosedur dan lain-lainnya gitu.
Kami bahkan bilang waktu itu sempat ada semacam conflict of interest dari pansel pansel ini seperti itu.
Nah, itu yang kami lihat bahwa ini sebenarnya sudah di lama dan pokoknya memang harus masuk gitu.
Jadi dikawal sedemikian rupa sampai masuk. Gitu.
Kalau begitu, kalau Anda melihat ini sudah sangat terencana dengan sangat rapinya.
Bagaimana Anda melihat kinerja KPK ke depannya?
Toh sekarang saja baru nama muncul, sudah ada satu pimpinan KPK Saud Situmorang mengundurkan diri karena mungkin merasa tidak satu suara begitu dengan keputusan ini.
Iya, pertama reaksi yang cukup keras dari internal ini kan menggambarkan bahwa ada kekecewaan.
Mereka pasti punya pengalaman bagaimana berinteraksi dengan nama nama ini.
Dan ini menggambarkan sebenarnya kekhawatiran yang luar biasa besar gitu.
Dan kita tidak bisa mentolerir bagaimana mungkin ada orang yang menurut KPK pernah melanggar etik berat, terus dia jadi pimpinan.
Itu kan makanya sangat wajar Pak Saud, Pak Sani mengundurkan diri.
karena tidak tidak tidak mungkin
Tidak kuat melihat dan membayangkan betapa KPK ke depan akan seperti apa.
Dan saya memprediksi, kami memprediksi masyarakat civil society memprediksi ya akan terjadi pelemahan secara sistematis gitu.
Misalnya contohnya gini, pimpinan yang sekarang dan yang sebelum-sebelumnya selalu menolak revisi undang-undang KPK.
Nah, pimpinan yang besok akan masuk kan diposisikan di DPR harus mendukung, seolah-olah harus mendukung revisi Undang-Undang KPK.
Maka KPK besok yang masuk pasti akan menyetujui termasuk membahas persetujuan pembahasan yang melemahkan KPK.
Itu salah satu poin penting kita bisa prediksi bagaimana seperti terjadi.
Yang kedua yang saya lihat sebenarnya kita bisa melihat, masyarakat bisa melihat sebenarnya secara jernih bagaimana proses fit and proper test itu berlangsung.
Apakah benar-benar anggota dewan itu melakukan fit and proper test atau sebenarnya seperti malah memuji, malah kemudian memberikan penilaian yang berlebihan.
penilaian yang berlebihan
Atau menjadi formalitas begitu ya?
Bukan hanya pemerintah, jadi panggung untuk malah menampilkan kebaikan-kebaikan yang satu dengan yang lain berbeda. Gitu kan.
Itu menurut saya sih masyarakat dengan jernih bisa melihat seperti itu.
Baik, baik Mas Isnur, sebetulnya saya masih ingin punya banyak pertanyaan lagi, tapi waktu juga yang harus memisahkan kita.
Terima kasih Mas Isnur sudah tersambung bersama kami di Connected.